Pagelaran Swadharma Ning Pertiwi pada malam syukuran selesainya pemahatan patung Garuda Wisnu Kencana di kawasan Kuta, Bali.
Diisi dengan seni tari yang dipadukan dengan penyajian video mapping patung GWK.
Belasan proyektor laser digunakan dalam seni pertunjukan yang mengkolaborasikan teknologi dan juga seni instalasi ini.
Dan informasinya sekaligus menutup perjumpaan kita di CNN Indonesia Tech News edisi kali ini.
Jangan lupa bahwa tayangan-tayangan kami selalu bisa Anda saksikan di channel YouTube CNN Indonesia di playlist Teknologi dan Gadget.
Saya Aziza Hanum pamit undur diri, jangan pernah berhenti untuk berinovasi.
Pelataran Festival Park di kawasan Garuda Wisnu Kencana, Sabtu malam 4 Agustus.
Mendadak memantulkan cahaya berwarna-warni yang berasal dari sinar laser yang ditembakkan ke berbagai arah.
Pertunjukan ini berpadu dengan pentas seni berlatar tebing dan patung GWK bertema Swadharma Ning Pertiwi atau 28 tahun merajut mimpi untuk negeri.
Pentas tari menampilkan kesenian khas Bali seperti kecak kolosal yang menggambarkan keragaman suku bangsa di tanah air.
Tari-tarian pun dipadu dengan seni instalasi di atas panggung serta alunan musik dan tembang yang dibawakan para seniman.
Kita sangat senang dibantu demikian.
Semua bersemangat ingin berpartisipasi.
Itu kan penting.
Inilah rasa di Indonesia ini keunikannya kan itu.
Warnanya macam-macam di kita itu.
Segala agama macam-macam kok bisa bersatu, ini kan suatu hal yang luar biasa.
Pada puncak acara ditampilkan video mapping atau penerapan proyektor laser berkekuatan tinggi dengan teknologi.
3 LCD pada patung GWK berbahan tembaga dengan tinggi.
128 meter dan bentang sayap 65 meter.
Video mapping berdurasi sekitar 7 menit itu memanfaatkan 6 proyektor laser yang ditembakkan ke beberapa bidang.
Video mapping menceritakan pembangunan patung GWK selama 28 tahun.
Dengan persiapan selama 3 bulan, perancang video mapping mengaku.
Tingkat kesulitan menerapkan teknologi video mapping pada patung GWK cukup tinggi.
Dan tambahannya untuk beberapa teknis sendiri, perbedaan dari mapping yang ada, candi, Candi Prambanan.
Dan sekarang ini ada jarak tembak yang kita butuhin.
Kita harus bikin tower setinggi 22 meter buat ngambil coverage dari semua sisi patung biar ketembak sama proyektor.

Yang menggabungkan teknologi laser dengan bentuk dua dimensi dan tiga dimensi melalui berbagai media.
Layaknya karya seni yang memerlukan media, kolaborasi teknologi video mapping dengan pertunjukan seni.
Termasuk karya patung ataupun candi, menjadi bentuk seni pertunjukan yang unik, atraktif, dan menarik sepanjang zaman.
Ayu Ngurah Dewi, Bali.